Dan sudah ada Katrina Inandia di depan gerbang tol Kanci.
Fitria Sungkar di Brebes Timur, dan Yogi Tujuliarto di Garut.
Yang memantau kondisi arus balik 2016.
Kita akan ke Kanci terlebih dahulu bersama dengan Katrina di sana.
Katrina, dari yang Anda lihat seperti apa nih di puncak arus balik di hari ini?
Situasi lalu lintas di gerbang tol Kanci?
Reinhardt, di gerbang tol Kanci bisa saya kabarkan bahwa saat ini masih sepi.
Artinya bagi Anda yang ingin kembali ke Jakarta melalui jalur Pantura,
Sebenarnya bisa menjadikan gerbang tol Kanci ini sebagai alternatif.
Bila tidak ingin tersendat dalam penumpukan kendaraan di gerbang tol Brebes Timur.
Karena tadi saat saya melakukan perjalanan dari daerah Brebes.
Dari Pejagan hingga ke Kanci ini hanya memakan waktu sekitar 30 menit saja.
Artinya memang sangat lancar sekali.
Nah, namun Reinhardt, ada satu hal yang perlu dipertimbangkan adalah
Di jalur pantai utara ini banyak sekali kendaraan roda 2.
Yang juga melintas untuk kembali ke Jakarta.
Artinya diperlukan kewaspadaan yang lebih tinggi untuk melewati jalur Pantura ini.
Tapi sekali lagi bila Anda ingin kembali ke Jakarta,
Sebenarnya bisa menggunakan gerbang tol Kanci ini sebagai alternatif untuk mengarah ke Jakarta.
Namun nantinya memang akan ada sedikit kepadatan yang terjadi di gerbang tol Palimanan.
Di gerbang tol Palimanan menurut informasi yang kami dapatkan,
Hingga saat ini sudah dibuka 21 gerbang untuk mengarah ke Jakarta.
Sementara untuk arah dari Jakarta hanya dibuka 5 gerbang.
Namun tetap saja dari 21 gerbang itu masih ada sedikit penumpukan sekitar 100 meter.
Dan kemungkinan besar Reinhardt, penumpukan kendaraan masih akan terjadi lagi ke depannya.
Karena diperkirakan memang arus balik ini akan mencapai puncaknya pada sore hari hingga hari Minggu mendatang. Reinhardt.
Baik, jadi sampai dengan siang ini di gerbang Tol Kanci masih sepi.
Namun diprediksi Sabtu sore ini akan terjadi kepadatan.
Terima kasih, Katrina.
Kita bergeser ke Brebes, Jawa Tengah.
Sekarang sudah ada Fitriah Sungkar di sana. Fitri,
Apakah kepadatan arus lalu lintas, kepadatan peningkatan jumlah kendaraan sudah mulai terlihat di Brebes saat ini?
Reinhardt, untuk arus kendaraan yang datang dari arah Jawa Tengah menuju perempatan Brebes Timur.
Atau yang masuk ke tol Brebes Timur saat ini terpantau masih ramai lancar.
Walaupun sebenarnya tadi sekitar 1 jam yang lalu.
Pihak kepolisian membuka lajur kontraflow dari arah pertengahan kota Tegal.
Maksud saya menuju tol Brebes.
Namun saat ini kontraflow tersebut telah ditutup dan jalur kembali normal.
Yaitu dua jalur dari Tegal menuju Brebes.
Namun di sini yang dilihat ada kendaraan penumpukan dari arah Jawa Tengah.
Maksud saya Jawa Barat menuju Jawa Tengah.
Dan itu menunjukkan bahwa masih banyak pemudik yang mungkin melakukan perjalanan mudik ke rumah.
Ataupun ke kampung halamannya.
Atau bisa jadi para pengendara yang berasal dari Jawa Barat menuju Jawa Tengah.
Merupakan para pemudik ataupun pengendara yang ingin melakukan kegiatan wisata.
Karena bisa kita ketahui sendiri untuk hari Senin sendiri.
Beberapa perusahaan ataupun kantor negeri sipil sudah harus masuk kembali bekerja.
Walaupun di saat yang sama untuk anak-anak yang bersekolah masih baru masuk tanggal 8.
Dan itu yang mungkin menyebabkan masih banyaknya sekali laju kendaraan dari Jawa Barat menuju Jawa Tengah.
Untuk mereka yang ingin bertemu dengan keluarga.
Ataupun berwisata untuk menutupi ataupun menjalankan sisa liburan yang mereka miliki.
Fitri, ini artinya kontraflow akan kembali dibuka jika nanti sudah mulai terjadi penumpukan kendaraan di sana?
Bapak langsung belok kiri jalan terus, silakan. Karena jalur ini memang sudah dipersiapkan untuk Bapak Ibu kembali ke. Fitri.

Maaf Reinhard, bisa diulangi pertanyaannya?
Baik Fitri, artinya nanti.
Jalur kontraflow akan kembali diberlakukan jika terjadi kepadatan di sekitar pintu masuk tol Brebes?
Betul sekali, untuk pintu tol Brebes sendiri sampai saat ini belum ada penumpukan.
Karena para pengendara hanya mengambil tiket.
Dan yang juga tadi saya sampaikan.
Sampai saat ini belum ada penumpukan ataupun antrian yang berarti di jalur dari arah Jawa Tengah ke menuju pintu tol Brebes Timur.
Namun kembali lagi untuk kontraflow sendiri akan situasional ketika memang kendaraan.
Penumpukan kendaraan dari arah Jawa Barat menuju Jawa Tengah sudah mulai menurun.
Dan di arah sebaliknya mulai memadat.
Itu sendiri akan membuat kepolisian mengambil keputusan untuk memberikan lagi atau membuka kembali kontraflow.
Agar tidak terjadi kemacetan di arah lajur jalan ini, Reinhardt.
Baik, terima kasih Fitriah Sungkar dari ruas tol Brebes.
Kita bergeser lagi ke Garut, Jawa Barat. Ada Yogi Tujuliarto di sana.
Yogi, jika di gerbang tol Kanci dan juga di Brebes masih cukup lengang.
Namun sudah mulai terjadi peningkatan kendaraan. Bagaimana pantauan Anda di sekitar Garut, Yogi?
Ya Reinhardt, memang ini ada situasi yang masih fluktuatif ya Reinhardt.
Kalau kita bisa lihat di samping saya ini adalah arus kendaraan di sekitar wilayah Kedungora, Garut tepatnya.

Ada dua arus ini masih sama-sama ramai.
Terutama baik yang dari arah Bandung menuju Garut maupun sebaliknya dari Garut menuju ke Jakarta dan Bandung.
Kalau dari arah Bandung menuju Garut memang masih didominasi kendaraan masyarakat yang ingin menuju ke lokasi wisata.
Apalagi ini adalah hari Sabtu, jadi ada masyarakat yang masih memanfaatkan hari Sabtu atau akhir pekan ini untuk menuju ke lokasi wisata bersama keluarganya.
Sementara itu juga arus balik dari wilayah Garut menuju Bandung dan Jakarta juga sudah mulai menunjukkan peningkatan.
Hari ini saja, menurut catatan Dinas Perhubungan,
Telah terjadi arus lalu lintas kepadatannya kendaraan baik itu roda 2 maupun roda 4 dengan jumlah sekitar atau hampir mencapai 60.000 kendaraan.
Nah, kepadatan yang akan diprediksi hari ini arus balik di sekitar Garut akan terjadi di sore hari, di antaranya di wilayah Leles dan di wilayah Kadungora.
Seperti salah satunya di perlintasan kereta api dan juga di pertigaan Cijapati.
Yang merupakan alternatif dari arah Garut menuju Bandung.
ya mengapa tidak menunjukkan hal ini
lalu melakukan peperangan perintah ini
dan juga saat ini terjadi pertigaan cijapat
Jalur Garut untuk menuju ke Bandung.
Dan juga ke Jakarta. Ya, mungkin ada.
yang merupakan alternatif dari arah garut menuju bandung
Yang dari daerah Leles, lalu di perlintasan kereta api di Kadong.
Tora dan sekitarnya. Lalu ada

yang di leles
Arah Bandung. Akan tetapi hal ini juga sudah.
Disiapkan antisipasinya oleh petugas.
Yaitu dengan cara membuka tutup arus.
Jadi ketika nanti ada kepadatan kendaraan.
Sekitar 3 km.
Jika antrian kendaraan sudah mencapai 3 km,
Petugas akan memberlakukan buka tutup arus.
Arus dari Bandung menuju Garut akan ditutup.
Sementara arus dari Garut menuju
Bandung dan Jakarta akan dibuka dua arus.
Reinhardt. Baik, terima kasih Yogi Tujuliarto.
Dari jalur Garut dan sebelumnya ada.
Fitriah Sungkar dari Brebes, Jawa Tengah, dan
Ada Katrina Inandia di
Gerbang Tol Kanci.